Warga Cilodong, Depok, Jawa Barat heboh karena ada ayah kandung yang menyekap anak perempuannya sendiri.
Yang masih berusia 3 tahun dengan senjata tajam di rumahnya Selasa malam.
Tim kepolisian langsung melakukan penyelamatan walaupun berjalan alot hingga 6 jam.
Sang anak pun terus menangis saat dievakuasi.
Kombes Hengki Haryadi, Dirkrimum Polda Metro Jaya mengatakan diduga pelaku alami gangguan jiwa.
Diketahui mereka hanya tinggal berdua usai bercerai dengan sang istri.